Gue harus mastiin lu pulang dengan selamat.
Dan gak ada cowok lain yang boleh gangguin.
Ih, apaan sih?
Yang baru jadian.
Maunya berduaan terus nih ya.
Iya, apaan sih? Enggak.
Aku gak jadian sama dia, apaan sih?
Makasih ya, doain langgeng.
Dan untuk kamu, Randy.
Aku minta sekarang kita putus.
Aku udah capek ngadepin sikap kamu yang gak percaya sama aku.
Ini semua gara-gara lu, Bim.
Meka tunggu dulu, Meka.
Terus pertunangan kita gimana?
Udah berakhir, Randy.
Lu ngapain sih masih ngejar mereka?
Meka itu urusan gue, bukan urusan lo.
Gak ada yang perlu harus diomongin lagi.
Aku udah capek.
Udah jelas kan sekarang?
Aku minta sama kalian tolong jangan deketin aku lagi.
Udah terlalu banyak masalah yang aku hadapin.
Lu udah puas ngancurin hubungan gue sama Meka?
Gara-gara Galang seharian ini aku diceng-cengin terus sama satu kampus.
Ini lo ternyata.
Gak usah, aku bawa mobil.
Gue harus mastiin lu pulang dengan selamat.
Dan gak ada cowok lain yang boleh gangguin.
Yang baru jadian.
Maunya berduaan terus nih ya.
Ih, apaan sih?
Enggak.
Aku gak jadian sama dia.
Ih, apaan sih?
Udah lepasin.
Ya udah, nggak usah marah-marah.
kamu gak main sih
Ngapain sih?
Gue aja yang bukain ya.
Silakan Tuan Putri.
Kamu tuh ngapain sih ngikutin aku terus?
Gue pikir udah saatnya hubungan kita lanjut ke tingkat yang lebih serius.
Apaan sih?
Udah sana mendingan pulang gih.
Besok mau dijemput.
Buru-buru.
kita punya pelan uhm
siapa sih hubungan

lo mending minggu sama gue deh
lo lagi deketin jangan tinggal di sini bukan
Jangan-jangan dia cowok yang lagi deketin Dina.
Pantesan Dina cuek banget sama gue selama ini.
Anaknya diapain ya?
Kamu ngapain sih?
Mau nyolong motor ya?
Wah, Bapak sembarangan nih.
Nih, lihat baik-baik.
Tampang saya tampang cakep begini.
Masa jadi maling, Pak?
Cocok ya, Pak.
Jadi anak konglomerat.
Saya kenal yang punya motor ini, Mas.
Orang yang sering datang ke sini.
Orang saya kenal Bimo juga, Pak.
Dan yang punya rumah ini, Pak.
Saya juga kenal.
udah deh mas gak usah banyak alasan
mendingan sekarang ikut saya ke
Pak, jangan main asal tarik gitu.
Orang saya kenal sama pemilik rumah.
Bapak kalau nggak percaya, Pak,
Silahkan buktiin nanya ke mereka.
Ya udah kalau begitu.
Kamu ikut saya ke dalam.
ada sesuatu yang pengen aku sampein ke kamu
Aku minta kamu jangan bohongi perasaan kamu lagi, Mel.
Kamu udah tahu kan keputusan aku.
Dan keputusan aku udah bulat.
Harusnya kamu ngertiin dong.
Mendingan kamu pulang deh.
Aku tunggu di sini.
Sama saya.
Mau nyolong motornya Mas.
Amit amit. Enggak kok, Pak, saya nggak kenal sama nih orang. Udah nggak apa-apa, ciduk aja sekalian.
Dia aja nggak kenal sama kamu itu.
udah cepet deh
Din, lu kok tega banget sih sama gua, Din?
Kamu tuh apa-apaan sih, jangan ngomong kayak gitu dong.
Kalau misalkan dia ditangkap ke kantor polisi gimana?
Pak, Pak, Pak, Pak, Pak.
Tadi tuh cuma bercanda.
Saya sebenarnya kenal kok, Pak, sama dia.
Ah, elah, Non.
Bapak sih.
Main narik-narik aja mentang-mentang sapam.
Asal Bapak tahu ya.
Gak usah macem macem deh.
Enggak, Pa. Aduh, apa-apaan sih?
Enggak, orang pacar aja bukan, apalagi calon suami. Ih.
Nah, baca. Tulisannya apa?